Ini tolong dijual.
Modal dari ane.
Rp1.300.
Nah, ente terserah deh.
Mau jual berapa?
Terus ente mau kasih aneh berapa?
Harus ente yang jual.
Jangan sampai ente kasih. Oh iya.
Supplier udah bayar.
Gaji pegawai juga udah dibayar.
Cuman harus input di mana ya?
Sofia belum masuk?
Yang itu belum ada harganya ya?
Barang yang di sini belum masuk ke pembukuan.
Terus kalau yang ini juga belum ada bandrolnya, Mas.
Itu juga sama, Bu.
Semua barang di sini belum masuk bandrol semua.
Oh gitu ya, Mas.
Eh, mbak, mbak.
Nggak jadi belanja?
Ah, enggak ah, Mas, saya belanja tempat yang lain aja.
Mbak, Mbak, kan ada produk-produk yang lain, Mbak.
Jadi kacau gini nih tokonya.
Duh, ibunya Tommy lama amat ya.
Soalnya saya ini pakai sunblock dulu.
Di luar panas sekali.
Ya Allah, Bu.
Kita cuma mau ke.
Pasar. Kenapa jadi pakai blok-blokan?
Kalau di pasar yang ada tuh lapak.
Lapak, bukan blok-blokan.
Amat tuh dandanan.
Yaudah, sekarang kalian mendingan ngebandrolin tuh barang-barang ya.
Jangan sampai salah.
Kalau salah ntar gue rugi lagi.
Ye, bikin penat lagi nih pala.
Dalam berdagang itu.
Jangan cuma diniatkan untuk mencari keuntungan.
Tapi bagaimana agar setiap barang ini.
Sampai kepada yang membutuhkan.
Nyerocos aja.
Ini tolong dijual.
Nah, ente terserah deh mau jual berapa.
Terus ente mau kasih aneh berapa?
Ini barang harus ente yang jual.
Jangan sampai ente kasih karyawan yang jual.
Eh, siapa? Ada yang kenal gak?

Pesta durian nih, Man.
Bawa hasil panen.
Bilang aja antum celamitan ya kan?
Antum berdua tidak boleh makan itu duren.
Kenapa udah Ustadz?
Antum harus temenin ana yang sedang melatih kepemimpinan dengan cara tidak cool.
Kan yang mau jadi pemimpin Bang Ustadz, bukannya kita.
Mau jadi pengkhianat antum?
Antum tahu betapa pedihnya neraka untuk seorang pengkhianat.
Sekarang antum bagikan itu durian ke Fade Mangkandar atau para santri yang lain.
Bang Ustadz, seriusan nih Bang Ustadz? Yo.
Ambo dapatnyo susah.
Cepat. Antum jawab aja ya kalau orang bicara.
Eh, jangan lupa antum jadi saksi untuk semua kebaikan ana di akhirat nanti.
Ajib kayaknya tuh duren. Jatuhan modelnya tuh. Kuning kayak mentega.
Aduh, Mak. Kenapa nggak naik taksi aja sih, Mak?
Bu, jualan peye untungnya nggak seberapa. Naik taksi berat di ongkos.
Oh, pasar no kelihatan no. Kagak jauh lagi. Makanya buruan sono.
Hari ini ada dua orang siswa TPA yang baru masuk.
Kamu dampingin dulu ya, lo.
Nanti kelas kamu diurus sama Yanti.
Mang Kandar, tunggu sebentar ya lo, Bu Yanti. Iya.
Titip ini ya.
Ya.
Makasih ya, Mang Kandar.
Atau Mama pergi dulu ya.
Tin, ngasih apa ke Mang Kandar?
Ada belanjaan yang belum dibeli ya?
Ya udah tuh, ayo ke kelas.
Kasian pada nunggu.
Itu dia, Kaka Bos.
Kalau bocah itu sampai nongol lagi, kita kudu ngawasin.
Tuh bocah mau nyape. Jangan kasih kendor, ya enggak?
Oke, siap, Bang.
Sebelah sini, Mas.
Ada lagi sebelah sana kan ya?
ada dus lagi kan
Tuh orang kayaknya gue pernah lihat tuh.
Lihat di mana, Mak?
Waduh, apa nih?
Tuh bocah yang mau ngelamar Wianti.
Gue ingetin muka tuh bocah.
Waduh, ngapain dia di sini?
Mau mamer-mamer kekayaan di wilayah gue.
Kagak terima gue.
Waduh, gua gulung.
Buka ada.
Mas, ini uang parkir.
Waduh, deh, pas.
Makan.
tidak ada pegang
tidak ada pegang
ini uang baterai
Etinya Wianti, Bang.
Jadi gua dibilang tukang parkir.
Gue dibilang tukang parkir.
Taruh, ini turunan.
Ayo bro, jangan lu rem, gue mau gulung tuh orang.
Terima kasih banyak ya, Pak Dimas.
Pak Dimas telah banyak membantu masjid ini.